Sejarah mencatat hidangan penutup tiramisu telah ada sejak 1800 di Provinsi Treviso, Italia.
Kata tiramisu secara harfiah berarti pilih aku.
Istilah ini merujuk pada efek stimulasi kafein yang ada pada espresso dan coklat di dalamnya.
Ya, tiramisu sendiri terbuat dari savoiardi atau biskuit spons yang dicelup dalam kopi dan ditaburi bubuk kakao.
Meski tak mengurangi otentisitas rasanya, tiramisu kini dapat dijumpai dengan berbagai rasa.
Bahkan di salah satu kedai tiramisu di jantung kota Roma, tiramisu yang disajikan berjumlah 100 macam.
Tiramisu ini dibuat freshly made atau langsung diolah saat Anda memesan.
Karena pengelola ingin menyajikan hidangan terbaik bagi pengunjung.
Tanpa harus menyimpannya di lemari pendingin.
Jadi, sabar-sabar menunggu ya.
Karena nggak mungkin saya coba 100 jenis tiramisu, saya pilih dua aja, yang klasik dengan yang pistachio.
Katanya best seller paling favorit di sini.
Pistachio merupakan biji-bijian yang tergolong jenis kacang mete berwarna hijau.
Tak hanya rasanya yang gurih manis, warna pistachio juga semakin mempercantik tampilan tiramisu.
No wonder diantri sampai sepanjang itu.
Sepotong tiramisu dibanderol seharga 6 euro atau setara 99 ribu rupiah.
Selanjutnya, saya menjajal Es Colosseum.
Dinamai Es Colosseum lantaran bentuknya menyerupai landmark bersejarah kota Roma.
Sejatinya, es Colosseum hanya edisi khusus dan tidak diproduksi sepanjang hari.
Beruntung kedatangan saya tepat saat es Colosseum dijajakan.
Menikmati es pop maupun gelato saat musim panas tiba sudah menjadi tren di Italia.
Es Colosseum ditawarkan dengan berbagai rasa seperti coklat, stroberi, lemon, dan juga pistachio.
Sepotong es Colosseum dibanderol seharga 5 euro atau setara 80 ribu rupiah.
Dari sisi rasa sebenarnya kayak ice pop biasa.
Tapi mungkin karena looknya kayak Colosseum yang begitu ikonik di Roma sehingga mungkin menjadi viral.